Rahmi Saniah dan Frida Arif Pratama dari Desa Limbangan, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Pekalongan.
Resmi menikah pada Selasa pagi 27 Juli.
Pernikahan tidak dilangsungkan di gedung, melainkan di dalam bus pariwisata.
Karena pernikahan berlangsung pada masa PPKM level 4, hanya belasan orang yang menghadiri pernikahan mereka.
itu tanggal dua puluh tujuh kita mengadakan persepsi
Kita mau mengadakan resepsi. Tapi karena adanya PPKM, jadi resepsi kita tunda dan kita hanya mengadakan akad saja.
Bagi Rahmi dan Arief, walaupun dilaksanakan di dalam bus dan hanya disaksikan oleh keluarga inti, acara ini sangat berkesan.
Nggak banyak orang dan nggak ada teman-teman juga yang nyaksikan saya nikah.
Tapi kan ya nggak apa-apa lah, orang kayak gini ya tetap saya.
Kedua mempelai berencana mengadakan perayaan.
Tetapi saat ini ditunda dulu.
Roby Bernardi, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.